Sementara itu untuk menikmati lalapan, ia masih harus menambah uang Rp10.000.
Sementara supply besar ya Pak, berarti kembali kepada market.
Ya bokap paling 178 lah.
Cita rasa yang khas bikin banyak pelanggan.
Tentu kita berharap juga pengawasan yang ketat dari semua pihak agar tidak terjadi penularan atau penambahan angka yang signifikan lagi.
20% penyusutan ataupun kelesuan aktivitas jual beli yang mereka alami di pasar. Sementara itu.
Dan demikian wawancara saya dengan Menteri Koordinator Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Mudah-mudahan Olimpik berikutnya setelah Paris ada. LA ya? LA ya, Amerika.
Tahunnya 2011 kayaknya ya. Gue main Perbasi itu 2011 atau 2010 gitu, gue lupa juga deh. Oke.
Well into the future. So we wouldn't be here today if it wasn't about jobs and service for the community and our members.